Pemeriksaan kesehatan juga dilakukan terhadap bakal pasangan calon gubernur, calon wakil gubernur Sumatera Utara.
Pemeriksaan dilakukan di Rumah Sakit Umum Pusat Adam Malik Medan, Sumatera Utara.
Ada sekitar 50 tenaga medis dan BNN yang dilibatkan.
Pemeriksaan kesehatan meliputi tes psikologi bagi Cagup Cawagup sejak pukul 8 pagi.
JR Saragih, bakal cagup yang diusung Demokrat, datang ke rumah sakit sekitar pukul 6 pagi.
Kemudian disusul Sihar Sitorus, kemudian Jarod Saiful Hidayat, dan berikutnya ada Edi Rahmayadi Musa Rajekshah.
Dan berikutnya ada Ance Selian.
Kemudian pemeriksaan kesehatan diperkirakan selesai, sudah selesai pukul 3 sore.
Perkiraannya seperti itu. Pemeriksaan kesehatan bagi bakal calon kepala daerah dilakukan dalam dua tahap.
Hari pertama pemeriksaan dan tes kesehatan Cagup Cawagup, kemudian hari kedua adalah untuk calon bupati dan wali kota.